Seekor buaya dievakuasi Balai Besar Konservasi Sumber Daya Alam Sumatera Utara.
Dari Kabupaten Langkat ke Taman Penangkaran Buaya di Medan.
Buaya seberat sekitar 100 kg ini ditangkap warga dengan cara dipancing dari Sungai Sanggalima pada Senin lalu.
Petugas membutuhkan waktu seharian untuk melepas mata pancing sepanjang 15 cm.
Yang disangkutkan warga di tenggorokan buaya.
Ini sebenarnya bukan kita serahkan ya, ini kita titipkan sementara untuk observasi, diisolasi dulu.
Dokter akan datang ke sini per 2 hari untuk melakukan pengecekan kesehatan.
Setelah layak nantinya, nanti akan pimpinan apakah akan dirilis atau kondisinya tidak memungkinkan dirilis.
Itu tentunya akan diputuskan nantinya setelah.
Buaya betina yang diperkirakan berusia 15 tahun ini dipancing.
Karena khawatir akan menyerang nelayan dan warga yang beraktivitas di sekitar sungai.

seorang warga yang berpengaruh untuk mengembangkan warga di sungai
Ekor ular sanca kembang sepanjang 5 meter.
Dievakuasi dari atap toilet SD Negeri Margajaya 1 Kota Bekasi.
Petugas pemadam kebakaran sempat kesulitan lantaran ular sempat meronta dan bertahan di tempat persembunyiannya.
Ular seberat 15 kg itu pertama kali ditemukan seorang guru yang sedang memperbaiki listrik.
Awalnya seperti ini Pak, tadi guru kami mau
Itu mau membetulkan listrik yang selalu koslet di kamar mandi.
Kemudian jebol plafon, ternyata begitu dilihat ada ya ular itu melingkar.
Jadi akhirnya kami panik, Pak.
Kondisi sekitar sekolah yang dipenuhi semak-semak dan pohon besar diduga membuat ular masuk ke area sekolah.
Ular sanca di rumah.
Seekor ular piton juga ditemukan bertengger di atap rumah warga di daerah Halim, Jakarta Timur.
Pemadam kebakaran berusaha mengevakuasi ular yang tak mau pergi dari tempat bersembunyinya.
Petugas akhirnya berhasil mengevakuasi ular dan membawanya jauh dari permukiman.
Ular mempunyai kebiasaan hibernasi atau tidur panjang selama 2 hingga 3 bulan ketika musim hujan atau musim dingin.
Biasanya ular akan mencari tempat yang hangat untuk hibernasi.
Tim Liputan.
CNN Indonesia.